Kita langsung ke Kelurahan Babakan, Kecamatan Setu, Tangerang Selatan, Banten.
Tempat di mana tim Densus 88 menemukan bom aktif yang akan digunakan untuk aksi teror di perayaan Tahun Baru 2000.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Haji.
Vano, apalagi informasi terbaru yang bisa Anda sampaikan?
Reinhard, ya tadi Wali Kota Tangerang Selatan Airin Rachmi Diany.
Baru saja meninggalkan lokasi tempat kejadian perkara.
Saya mau tanya sedikit dengan Bu Airin sebentar, boleh gabung sedikit, Bu?
Tadi ada 11 ledakan yang kita dengar sama-sama dari jarak 300 meter dari sini.
Seperti apa ketika Ibu ada di dalam sana?
Tentunya kita sudah diberitahu oleh Pak Kapolres maupun juga Pak Danrem.
Bahwa sedang dilakukan penjinakan terhadap bom.
Dan kita pun juga sudah diberikan instruksi aba-aba terdengar.
Manakala itu memang akan diledakan, ada instruksi.
Mulai dari angka 5, 4, 3, 2, 1 dan itu meledak.
Jadi tentunya tidak begitu.
Bu Airin, 5 tahun terakhir Tangerang Selatan tempat singgah para pelaku teror.
Ada instrumen peraturan undang-undang dari kota yang
Kita sudah buat sebetulnya.
Kita sudah buat tentang Perda nomor 9 tahun 2012 tentang ketertiban umum.
Salah satu pasal menyebutkan bahwa tamu 1 kali 24 jam wajib lapor.
Yang keduanya kos-kosan maupun juga kontrakan, maka harus melaporkan.
Siapa yang tinggal di situ kepada lurah melalui RT RW secara periodik.
Ini pun juga sudah dilakukan.
Tadi saya tanya sama Pak RT-nya, saya tanya ke Pak Agus yang pemiliknya.
Juga mereka sudah menyampaikan dan melaporkan.
Sekarang ternyata kuncinya bukan hanya persoalan peraturan.
Bukan hanya persoalan sosialisasi.
Sosialisasi pun juga sudah kita lakukan terhadap RT RW.
Bahkan dulu ada kita undang tokoh ulama untuk menyampaikan apa itu teroris.
Tetapi yang tak kalah penting bahwa kita tidak boleh berhenti melakukan sosialisasi.
Dan juga masyarakat harus tidak boleh berhenti waspada.
Namanya waspada itu harus terus ada.
Bagaimana kita harus tahu siapa lingkungan tetangga kiri kanan kita.
Dan apabila ditemukan, maka segera lapor kepada pihak yang berwajib.
Bahkan kami selama ini juga melakukan koordinasi dengan Forkominda.
Forum Koordinasi Pimpinan Daerah di tingkat kota dengan Kapolres.
Dengan Dandim dan juga dengan unsur Muspida yang lainnya.
Pun juga di tingkat kelurahan kecamatan, kita sudah melakukan 3 pilar.
Tapi kan masih saja terus ada.
Ini yang tadi sempat kita bahas. Masih kecolongan. Iya.
Ini yang masih terus kita bahas.
Apa sih sebetulnya?
Kenapa masih terus seperti ini?
Walaupun memang sebetulnya kan karena Tangerang Selatan merupakan daerah penyangga.
Banyak sekali mereka biasanya tinggal di daerah-daerah penyangga.
Jadi solusinya ya itu, tetap waspada itu harus ada.
Nggak boleh berhenti.
Oke, Ibu Airin, terima kasih.
Selamat bertugas kembali.
Makasih ya.
Terima kasih, Bu.